Apa yang dirasakan Amira sama persis seperti apa yang saya rasakan padanya.
Setiap hal tentang dia menjadi penting bagi saya.
Tapi dia bukan ayah saya.
Saya pikir dia ayah kamu.
Enggak, dia ini.
Tidak usah pedulikan saya.
Yang penting Amira sudah sadar dan baik-baik saja.
Kamu itu tadi pingsan hanya karena ada tekanan mental saja.
Mungkin saja kamu baru mengalami kejadian yang menegangkan.
Atau ketakutan yang berlebihan.
Makanya kamu sampai tidak sadarkan diri.
Yang penting sekarang kamu mau banyak istirahat ya.
Dan jangan berpikir yang berat-berat dulu.
Hari ini juga kamu boleh pulang.
Saya permisi dulu.
Tadi ngeliat bapak-bapak agak tinggi dan kulitnya putih dan biasa pakai jas.
Oh, tadi gendong cewek, Neng.
No. Yaudah, kalau gitu makasih ya.
Bisa bicara dengan sekretarisnya Papa?
Ini anaknya Zahira.
Apa benar nggak ya, Man?
Kata-kata tukang ojek tadi.
Kalau dia ngeliat orang yang ciri-cirinya mirip sama papa.
Dan membawa gadis.
Tapi siapa yang nggak di situ?
Tadi Papa nitip pesan nggak ke Ibu kalau dia lagi di mana siang ini?
Papa ke rumah sakit.
Iya, makasih ya. Saya akan ke sana sekarang.
Tuan di rumah sakit.
Iya, Man. Papa ada di rumah sakit, Man.
Kayaknya benar deh apa kata tukang ojek tadi.
Papa ke rumah sakit bawa gadis pingsan itu.
ayo cepetan menurutku
Ayo cepetan, Mon, kita.
ayo cepetan menurutku
ayo cepetan menurutku
ayo cepetan menurutku
kita harus cepet kesana sekarang
Ya Allah, mudah-mudahan gak terjadi apa-apa sama Papa.
Tapi siapa ya gadis yang dibawa papa ke rumah sakit?
Saya pasti yang sudah menyebabkan kamu pingsan tadi.
Dengar sendiri kan kata dokter.
Kamu tadi mengalami tekanan mental yang ditimbulkan dari rasa cemas dan
Rasa takut yang berlebihan.
Pasti saya menyebabkan itu semua ke kamu.
Kamu.
Saya tidak bermaksud benar-benar akan menyakiti kamu, Amira.
Walaupun saya ini orang kejam,
Seharusnya saya tahu.
Kamu tetap seorang anak kecil.
Saya sudah bersikap terlalu keras sama kamu tadi.
Saya sudah menakuti akan memukul kamu.
Sebenarnya nggak gitu kok.
Pak.
Saya sama sekali nggak takut kalau Bapak akan mencelakai saya atau enggak.
Saya cuma takut kalau.
Bapak akan ngelukain orang lagi.
Karena saya akan sedih banget kalau Bapak ngelakuin hal itu, Pak.
Tapi buktinya enggak kan, Pak?
Berarti dugaan saya benar, Pak.
Kalau bapak itu sebenarnya adalah orang yang baik.
Luka-luka dan kepedihan di hati Bapak aja yang harus diobatin, Pak.
Jadi semua kebaikan Bapak bisa muncul lagi.
Saya tidak tahu kenapa kamu masih bersikap baik sama saya.
Saya sudah begitu kasar sama kamu.
Saya juga nggak tahu.
Saya nggak tahu kenapa, Pak.
Tapi yang jelas,
Semua tindakan Bapak.
Pasti langsung masuk ke dalam hati saya, Pak.
Ya ngalir gitu aja tanpa.
Apa yang dirasakan Amira sama persis seperti apa yang saya rasakan padanya.
Setiap hal tentang dia menjadi penting bagi saya.
Kok kalian ada di sini?
Kemudian dia tersadar dan menyebutkan nama ayahnya.
Papa harus memeluk dia karena Papa takut.
Kalau dia itu akan pingsan lagi.
Itu saja, tidak ada apa-apa.
Tadi emang Zaira nyariin papa, tapi.
Ternyata Amira pingsan.
Zaira nggak tahu, Pak.
Syukurlah kamu gak apa-apa, Amira.
Aku lega banget ngeliat kamu udah sadar kayak gini.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Emang gadis yang baik.
Meski mungkin hatinya terpukul.
Tapi wajah Non tetap tersenyum.
Apalagi kalau tahu.
Dia sebenarnya bukan anak Tuan Prabu.
Ke mana sih ini Amira?
Katanya sebelum jam 3 udah balik.
Tapi nggak biasanya loh dia gini.
Benar juga ya.
Nggak biasanya Amira kayak gini.
Jangan-jangan dia kenapa-napa lagi.
Saya udah nggak apa-apa kok, Pak.
Jadi nggak perlu dirawat di rumah sakit.
Tapi kan kamu harus cukup dulu istirahatnya.
Kamu nggak dengar nasihat dokter tadi?
Pak, tapi saya udah sembuh, Pak.
Saya bisa istirahat di rumah kok, Pak.
Kamu bisa antar Amira sampai ke rumah, kan?
Kamu ini kenapa sih, Arman?
arman kamu berurusan
Amira pulang.
Saya tadi.
kenapa kamu jauh ke sini ah
Nanti Non.
Pulangnya gimana?
Apa? Kamu itu nggak menghitung.
Orang. Saya ini.